Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta Muhammad Taufik melaporkan Komisioner KPU DKI Jakarta ke Polda Metro Jaya karena dianggap telah merampas hak konstitusionalnya.
Sementara KPU DKI Jakarta siap menghadapi laporan ini karena merasa telah menjalankan tugas sesuai aturan KPU Pusat.
Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta Muhammad Taufik melaporkan seluruh komisioner KPUD DKI Jakarta ke Polda Metro Jaya.
Para komisioner itu dipolisikan lantaran dianggap tak menjalankan putusan Bawaslu yang meloloskan M. Taufik sebagai caleg di pemilu 2019.
Taufik merasa KPUD DKI Jakarta telah merampas hak konstitusionalnya.
Kuasa hukum M. Taufik Taufikur Rahman mengatakan KPUD Provinsi telah melakukan pelanggaran etik.
Dan kaidah hukum pidana karena tak melaksanakan.

Seharusnya menjalankan keputusan Bawaslu yang meloloskan M. Taufik sebagai calon anggota legislatif selambat-lambatnya 3 hari setelah putusan.
Namun, KPU malah menunda pelaksanaan putusan tersebut dengan alasan menunggu putusan gugatan judicial review soal peraturan KPU.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan KPU tidak pernah menolak keputusan Bawaslu itu.
Namun sepanjang PKPU masih ada, maka KPU wajib menjalankan peraturan yang secara resmi sudah diundangkan.
Maka KPU mengatakan ini tidak bisa dieksekusi putusan ini.
Tunda dulu sampai dengan ada putusan bahwa apakah PKPU kita itu dinyatakan berlaku atau sudah tidak berlaku lagi.
Sepanjang berlaku, maka seluruh pasal di dalam PKPU itu tidak boleh dipilah-pilah.
Seluruh pasalnya berlaku.
Nah, tapi nanti kalau memang ada putusan yang menyatakan pasal-pasal tertentu tidak lagi berlaku, ya kita akan. Sementara itu, pihak KPUD DKI mengatakan siap menghadapi laporan tersebut. Kepada Detik.com, Ketua KPUD DKI Betty Epsilon Idroos mengatakan pihaknya
KPU. Betty menambahkan saat ini KPU tetap mengikuti

Ambil bagaimana respon KPU DKI Jakarta? Kami membahasnya malam ini. Ada Muhammad
Taufikur Rahman, kuasa hukum M. Taufik. Mas Taufik, selamat malam. Terima kasih sudah di sini.
Kemudian juga ada Mbak Betty Idrus, Ketua KPU DKI Jakarta.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Pak Hadar Nafis Gumai, pendiri Network for Democracy and Electoral Integrity atau NetGrid.
Pak Hadar, terima kasih.
Selamat malam sudah hadir di sini.
Saya ke Mas Taufik dulu.
Mengapa langkah ini akhirnya diambil?
Melaporkan ke polisi.
Ya, sebenarnya langkah ini sudah dipikirkan jauh-jauh hari sebenarnya.
Kita sama-sama mengikuti proses persidangan di Bawaslu.
Di mana kami mensengketakan di TMS-kannya klien kami, Bapak Muhammad Taufik.
Tidak menjadi calon legislatif.
Oke, TMS tidak memenuhi syarat ya mungkin.
Dalam proses sengketa ini kan kita dimenangkan.
Dalam putusan itu menyatakan bahwa diperintahkan KPU untuk merubah status TMS menjadi MS.
Dan yang ketiga adalah memerintahkan untuk melaksanakan putusan itu.
Sampai dengan tanggal
sampai dengan tanggal batas akhir
3 hari ya.
3 hari yang sudah ditentukan berdasarkan undang-undang.
Ternyata KPU malah menerbitkan surat yang pada pokoknya menunda.
Nah, secara redaksional kan itu memang agak rancu kan.
Yang seharusnya merubah dari TMS menjadi MS.
Malah menunda redaksinya.
Oleh karena itu kami menganggap ini bukan hanya berbicara etik.
Tapi sudah memenuhi kaedah hukum pidana.
Sudah melanggar pidana di sini.
Dan akhirnya diputuskan untuk melaporkan semuanya.
Jadi yang.
Objeknya ini berarti?
Kami menganggap tujuh komisioner ini yang bertanggung jawab terhadap penundaan.
Pelaksanaan dari perubahan TMS menjadi MS ini.
Oke, berarti di sini termasuk Mbak Betty. Ya.
Oke, termasuk Mbak Betty.
Mbak Betty sudah membayangkan bahwa akan kemudian dipidanakan dalam kasus ini atau bagaimana?
Karena bagaimanapun kan kalau dari Jakarta jadi Pak Taufik.
Bagaimanapun kan ada kasus kasus serupa.
Bawaslu yang meloloskan caleg-caleg lain.
Tapi kemudian mungkin hanya Pak Taufik ya melaporkan.
Sejauh ini memang baru Pak.
Baru Pak Taufik ya melaporkan.
Itu sudah diprediksi sebelumnya oleh teman-teman KPU?
KPU DKI Jakarta sih sudah mendengar.
Karena ancamannya kan sudah sekian lama.
Sudah beberapa hari sebelum.
Jadi ini sebenarnya bukan kali pertama.
Karena selain Bawaslu, kami juga disengketakan di Komisi Informasi.
Tapi kami belum mendapatkan putusan apa laporannya.
Seyogianya harus dikenal.
Dulu cara kami bekerja.
Struktur kami bekerja dan cara kami bekerja.
Bahwa KPU itu menurut Undang-Undang Dasar loh, Mbak.
Dinyatakan bekerja nasional, tetap, dan mandiri.
Artinya keputusan KPU itu adalah sama untuk semua wilayah.
Sampai dari Sabang sampai Merauke.
Termasuk untuk KPU DKI Jakarta.
Kami bekerja atas nama PKPU 20 terkait dengan pencalonan dalam hal ini.
Dan dalam PKPU 20 itu ada form B3.
Yang ditandatangani juga oleh Pak Taufik.
Bahwa ketika mencalonkan yang bersangkutan itu tahu konsekuensinya.
Kalau mencalonkan tiga jenis napi tadi.
Dan sudah ditandatangani di atas materai.
Termasuk partai politik juga sudah menandatangani.
Jadi eksplisit, Mbak, disebutkan di dalam form B3.
Kalau tetap mencalonkan mantan napi koruptor, mantan napi kekerasan seksual terhadap anak.
Atau bandar narkoba.
Maka partai politik sudah tahu konsekuensinya.
Bahwa ada kemungkinan TMS gitu ya.
Akan kami TMS kan.
Tidak muncul dalam daftar calon yang akan dipublikasikan.
Bahkan kalau sudah terpilih pun akan ditarik oleh partai politik.
Artinya kalaupun memang ini dipidana.
Pidananya sudah masuk laporannya.
Kemudian kalaupun ini nanti ditindaklanjuti.
Berjalan sesuai ketetapan hukum.
Itu tentu saja alasan dari KPU DKI Jakarta.
Kami yakin bahwa kami sudah bekerja sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan yang ada.
Ada surat.

Atas dasar itu kami menyurati Bawaslu bahwa diminta oleh KPU RI bahwa kami untuk tidak lanjut terkait dengan kasus korupsi ini ditunda sampai putusan Mahkamah Agung.
Atas surat edaran 991 itulah.
Kemudian kami menyampaikan kepada semua pihak bahwa tidak dapat menindaklanjutinya sekarang.
Karena harus menunda itu.
Pak Hadar, bagaimanapun ini baru kemudian sampai dipidanakan, sampai harus berhadapan dengan.
Mungkin sesuatu yang mungkin sesuatu, saya yakin ini sesuatu yang belum disiapkan sebelumnya oleh teman-teman KPU DKI.
Memang sebelumnya hanya ancaman-ancaman, tapi itu akhirnya sekarang kejadian juga.
Kalau Anda melihatnya bagaimana?
Ya, saya kira itu konsekuensi kerja ya.
Para teman penyelenggara.
Itu yang pertama.
Ya, memang semua warga punya hak juga ya.
Tinggal di sini sebetulnya kita menghimbau saja.
Apalagi kita tahu bahwa.
Proses ini sudah panjang dan kita tahu ini menunggu di Mahkamah Agung.
Jadi putusan tentang apakah peraturan yang dibuat oleh KPU itu bertentangan atau tidak itu ada di Mahkamah Agung.
Jadi seharusnya kita semua menahan diri dan bersabar.
Tetapi kalau kemudian juga melangsungkan pelaporan tersebut.
Ya tentu tidak bisa ditahan juga ya.
Nanti kita tinggal menghimbau pihak kepolisian saja.
untuk juga melihat persoalan ini secara lebih menyuruh
Lihat persoalan ini secara lebih menyeluruh.
jadi bukan pada poin dimana penyelenggara pemilu tidak menindaklanjuti yang ada batas waktu tiga hari tersebut
Penyelenggara pemilu tidak menindaklanjuti yang ada batas waktu 3 hari tersebut.

Jadi memang kita baik.
Melihatnya secara menyeluruh.
Juga nanti merembet gitu, seperti juga.
Permohonan sengketa ini.
Mulai dari satu kemudian.
Di banyak tempat.
Nah, sekarang sudah 38 ya? Oh, udah lebih, udah lebih. Oh, sudah lebih.
Jadi sore ini saya mendapat info lagi.
Jadi ada yang baru di tambahan daftar ini.
Dari Maluku Utara.
Kemudian dari Poso.
Dan dari Pagar Alam itu.
Ada dua caleg. Di dalam
Dua orang. Jadi untuk yang DPRD.
Dan ini masih juga ada yang berproses.
Di tempat lainnya.
Yang sebetulnya dilakukan oleh KPU.
Dengan berusaha menata.
Agar pemilu kita lebih bersih.
Dengan calon calon yang punya.
Integritas yang tinggi.
Begitu. Tapi kemudian.
Dilihat oleh penyelenggara.
Juga yang lainnya justru keliru.
Sehingga membuat situasinya.
Seperti ini. Nah, tetapi kembali.
Ini sudah menjadi.
Yang semua pihak harus mengikutinya.
Termasuk sebetulnya Bawaslu.
Kalau menurut saya ya, karena dia.
Adalah satu unit.
Dari penyelenggara pemilu.
Memang satu kesatuan.
Ya akibatnya seperti ini.
Jadi seharusnya saling menghormati.
Dan mengikuti. Jadi apa yang
Diawasi oleh Bawaslu sebetulnya.
Apa yang sudah menjadi peraturan.
Pelaksanaan. Demikian juga nanti.
Sengketa itu ada peraturan Bawaslu.
Kpu pun harus mengikuti.
Sekalipun KPU tidak setuju dengan.
Peraturan tersebut. Jadi ini sudah.
Diatur sedemikian rupa agar tujuan.
Utama penyelenggara ini menciptakan.
Pemilu yang demokratis, yang adil dan.
Bersih dan seterusnya itu bisa dicapai.
Tapi kan kemudian kan kalau misalnya.
Yang sekarang terjadi kemudian akhirnya.
Ada 43 caleg yang kemudian lolos.
Ini kan karena ada perbedaan yang.
Satu berpegang pada ini, yang satu.
Berpegang pada ini, KPU berpegang pada.
PKPU, Bawaslu juga ada pegangan.
Sendiri. Nah, itu kan jadinya.
Ya, betul. Justru itu.
Jadi kita harus memahami bahwa.
Penyelenggara pemilu di Indonesia yang
Unik ini ya, ada sisi pelaksana dan ada.
Sisi pengawasnya dan sekaligus.
Penegak hukumnya ya. Nah, itu unik.
Jadi didesain ini punya satu kesatuan.
Fungsi penyelenggaraan. Oke.
Artinya apa? Bahwa kalau sudah ada.
Peraturan pelaksanaan yang memang.
Dimandatkan dibuat oleh KPU, Bawaslu juga.
Harus memperhatikan itu. Jadi tugas dia.
Agar pelaksanaan pemilu sesuai dengan.
Peraturan yang dibuat. Nah, juga sebaliknya.
Begitu untuk penyelesaian pengawasan dan.
Penyelesaian pelanggarannya adalah.
Perbawaslu yang dibuat. Jadi kalau tidak.
Memperhatikan, ah enggak, saya memperhatikan.
Undang-undangnya saja, ya kejadiannya seperti ini.
Seperti ini, oke. Tapi Mas Taufik.
Sebenarnya kan sekarang juga sudah.
Kalau tidak salah beberapa waktu lalu di
KPU, kemudian Bawaslu, kemudian sudah ada.
Kesepakatan. Pertama yang mendorong.
Mahkamah Agung. Kemudian yang kedua.
Mengingatkan partai politik untuk.
Mau secara sukarela menarik nama namanya.
Artinya kan sudah ada kesepakatan.
Sebenarnya di antara tiga lembaga itu dan.
Juga sebenarnya secara eksplisit ini untuk.
Meminta 38, sekarang 40 ya, 40 bacalek yang
Lolos itu untuk cooling down sedikit, tapi.
Kok akhirnya Pak Taufik memutuskan untuk.
Tidak bisa menunggu lagi. Kalau perspektif
Kami begini, ya kalau kita berbicara itu.
Tidak bisa menafsirkan itu adalah sebuah.
Ketetapan hukum yang memiliki kekuatan yang.
Mengikat. Nah, sampai dengan hari ini kan.
Belum firm juga kesepakatan itu. Apakah
Kesepakatan ini berbentuk perintah atau apa.
Nah, sampai hari ini kita masih berpegang.
Teguh, kami tidak mau berdebat lagi.
Masalah substansi apa yang.
Dipersidangkan dalam Bawaslu kemarin.
Karena faktanya sudah diputus. Nah, kalau
Kita berbicara taat aturan, monggo mari.
Kita sama-sama taat aturan. Ketika
bawaslu sudah memutuskan suatu perkara maka kita bisa berbicara tentang hal yang tidak terjadi
Maksimal 3 hari harus dijalankan. Nah,
Kita perlu konsistensi juga di sini.
Apakah irisan daripada permohonan kami?
Itu merujuk pada constitutional review.
Ya itu wewenang dari Bawaslu. Ini kan hak.
Konstitusional kami untuk mengajukan.
Permohonan keberatan. Nah, di Perbawaslu itu
Mengatur berita acara yang diterbitkan.
Oleh KPU merupakan objek sengketa. Nah.
Itulah menjadi pijakan kami untuk.
Mengajukan gugatan permohonan keberatan.
Kepada Bawaslu. Faktanya dikabulkan, nah.
Kami sih mencoba untuk menarik ini.
Spektrum yang lebih luas bahwa kita.
Menginginkan penyelenggaraan pemilu ini.
Taat asas dan taat hukum. Jadi jangan.
Sampai proses penyelenggaraan pemilu ini.
Diabaikan sendiri oleh penyelenggaranya.
Taat asas dan taat hukum termasuk soal.
Bahwa Pak Taufik sudah tanda.
Tangan di atas materai bahwa ada.
Kemungkinan TMS. Ya, ini yang perlu kita
Diskusikan lebih jauh bahwa kalau kita.
Mengacu ke pasal 4 ayat 3 itu.
Sesungguhnya kan perintah atau himbauan.
Kepada partai politik. Dan di dalam PKP.
Pun tidak jelas mengatur mengenai.
Sanksinya. Tidak jelas. Tidak jelas. Apa?
Sanksi yang diturunkan dalam
Aturan itu. Sedangkan kalau kita berbicara.
Partai politik, verifikasinya sudah.
Selesai. Partai Gerindra sudah diloloskan.
Sebagai peserta pemilu. Lalu kemudian.
Tapi itu tanda tangan fakta integritas kan?
Betul, tapi fakta integritas itu kan setelah.
Verifikasi partai politik. Nah, kemudian.
Pasal 4 ayat 3 ini dalam proses.
Penjaringan bakal calon. Nah, ini kan agak
Rancu jadinya. Kok berbicara partai
Politik lagi, sedangkan sekarang sudah.
Masuk pada ranah bakal calon gitu loh. Nah.
Berbicara tentang fakta integritas, ya itu.
Namanya partai politik itu kan menjadi.
Tersandra lah kalau kami bilang ya.
Tapi tahu kan, Pak Taufik kan menandatangani.
Surat itu di atas materai tahu akan.
TMS? Saya pikir sih tidak sejauh itu.
Tidak sejauh itu. Karena memang begini. Tidak.
Baca atau Karena memang begini.
Ini kan aturan yang dibuat oleh.
Penyelenggara dalam hal ini kan KPUD.
Menyampaikan adanya form B3 ya.
Salah ya, yang harus ditandatangani oleh.
Ketua kota partai. Nah, sebenarnya ini juga.
Kami menganggap ketua ketua partai ini.
Dalam posisi terjepit juga. Ketika dia
Tidak menandatangani, seluruh calegnya.
Tidak bisa masuk. Nah, ini kan menjadi.
Buah simalakama sebenarnya. Tidak.
Menandatangani tidak, calegnya semua tidak masuk, menandatangani.
Terjebak dalam pasal 4 ayat 3 ini. Oke.
Oke, terjebak. Jadi menurut Anda itu
Apa jebakan? Kalau saya mau buat bahasa.
Mudahnya ya jebakan Batman. Jebakan.
Batman. Oke, nanti ya setelah jeda saya.
Konfirmasi ke Mbak Betty dan juga Pak Hadar.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia.
Prime News. Tadi sebelum jeda, Mas Taufik.
Kuasa hukum M. Taufik mengatakan bahwa.
Surat atau form B3 yang ditandatangani.
Oleh partai politik, kemudian ada nama-nama.
Bacalek di sana yang menyatakan untuk.
Memastikan bersih fakta integritas.
Begitu, itu sebagai jebakan Batman. Tapi
Bagaimana sebenarnya dari kalau KPU
kalau kpudk jakarta itu kan semua calegnya ada juga dan kalau facet itu semua calegnya juga jadi
pertanyaan yang terakhir pak taufik sudah jelas ya termasuk pak taufik berarti sudah jelas akan bisa tms gitu
Partai politik yang bertanda tangan tahu konsekuensi bahwa pengajuan bakal calon kan bukan oleh calon, Mbak.
Tapi oleh partai politik. Ditandatangani oleh ketua dan sekretaris tingkat wilayah kalau DKI Jakarta.
Jadi ada pasal 4 partai politik dalam mengajukan bakal calon secara demokratis dan terbuka.
Dalam seleksi bakal calon secara demokratis dan terbuka itu.
Tidak menyertakan mantan terpidana bandar narkoba, kejahatan seksual terhadap anak, dan korupsi.
Nah, ini dituangkan lagi dalam form B3.
Kita kan menilai nih, kami menilai, kami lihat, oh sudah tanda tangan, yang bersangkutan sudah tanda tangan.
Bahwa tidak akan mencalonkan dengan tiga jenis napi tadi.
Pada poin tiganya, jika yang bersangkutan tetap mencalonkan.
Maka tahu konsekuensi administratif.
Akan dicoret oleh kami.
Jadi kami kan bekerja sesuai dengan ketentuan.
Dicoretlah beliau karena beliau memang statement bahwa yang bersangkutan adalah napi, mantan napi koruptor.
Yang jebakan Batman tadi nggak ada pilihan lain-lain selain tanda tangan?
Ini pilihan kerja kami.
Ini alat kerja kami.
Ini yang menjadi alat ukur kerja kami.
Sehingga ketika sudah kami dapatkan demikian, tentu kami harus konsisten dengan apa yang tertuang.
Ketika kami membuat berita acara, mau tidak mau, suka tidak suka.
Yang bersangkutan harus kami TMS kan.
Jadi menurut saya istilah jebakan itu juga tidak tepat.
Ya, karena ini semua tahu kok.
Ini kan bagian dari PKPU.
Bagian dari peraturan.
Jadi bukan hanya Bawaslu yang bisa menseketakan kalau tidak setuju.
Partai partai politik pun juga berhak untuk mensengketakan.
Setelah ditetapkan 30 hari paling lambat.
Mahkamah Agung harus menyelesaikan 30 hari setelah menerima gugatan tersebut.
Jadi semua sudah tahu.
Setiap partai politik di setiap tingkatan.
Tanda tangan ini.
DPP untuk mencalonkan DPR, anggota DPR juga tanda tangan.
Logikanya kalau misalnya sudah tanda tangan, sudah tahu konsekuensinya.
Ketika di TMS kan tidak akan ribut lagi.
Kalau menurut hemat saya.
Dan juga begitu disengketa, Bawaslu-nya juga harus menganggap ini dong.
Anda tanda tangan, ini loh saya kasih lihat. Ya, tanda.
Satu, bahwa akan mereka berintegritas semua ke depannya.
Poin dua itu untuk yang sekarang.
Jika ya, di dalam daftar caleg yang dia berikan semua di setiap dapil.
Itu tidak ada yang ex napi tiga kategori tersebut.
Nah, yang ketiga, jika seperti sudah dijelaskan.
Maka akan siap menerima sanksi di TMS kan.
Jadi istilah tidak ada sanksi tidak tepat juga.
Yang paling bawah dibuat di situ.
Sanksinya sudah pasti TMS gitu.
Udah, yang paling bawah dibuat dengan sesungguhnya.
Jadi partai politik ini mau apa?
Ini Atau Anda melihat
Atau Anda melihat memang ada kecenderungan partai politik?
Udah daftarin aja, kita lemparin aja ke sana gitu.
Tetapi ini kan menunjukkan bahwa partai partai politik kita ini nggak serius gitu.
Dan kita sebagai pelaksana, saya bisa memahami dan saya sangat setuju.
Kalau begitu melihat ada yang melanggar ini.
Ya sudah di TMSK seperti aturannya.
Demikian juga harapan saya sebetulnya.
Bawaslu itu begitu ada yang mensengketakan.
Dia akan melihat loh.
Anda sudah tanda tangan kok Anda mensengketakan.
Tetapi ini tidak diperhatikan.
Mas Taufik? Logika berpikir.
Jadi begini, kalau kita berbicara aturan ya.
Sebenarnya dari Gerindra pun, khususnya dari Pak Muhammad Taufik.
Juga sudah mengajukan judicial review terkait dengan pemberlakuan pasal 4 ayat 3 ini.
Cuman kan yang menjadi persoalan sekarang.
Mahkamah Agung kan tidak kunjung memutus.
Bahkan sampai terakhir pun walaupun kami mendengar informasi.
Dalam minggu ini akan diputus.
Itu adalah bentuk keberatan dari pihak kami.
Terlepas daripada limitatif waktu yang diberikan setelah PKPU ini diberlakukan.
Tapi itu persoalan sendiri menurut kami.
Nah, terkait dengan pemberlakuan pasal 4 ayat 3 ini.
Sesungguhnya yang menjadi barometer terkait dengan munculnya form B3 tadi.
Walaupun secara teori kami pun menganggap ya aturan ini diskriminatif gitu loh.
Empat ya kalau nggak salah ya.
Banyak tindak pidana yang lebih serius seperti genosida.
Itu tidak tercantum.
Logika sederhananya berarti terorisme.
Seorang teroris yang sudah bebas.
Boleh dong nyaleg.
Atau pelaku genosida.
Boleh dong nyaleg.
Oleh karena itu.
Hal-hal yang sifatnya prinsip seperti ini.
Tapi koruptor juga kejahatan yang tidak main-main kan?
Apalagi di negeri ini.
Ya, kalau menurut kami.
Korupsi perbuatannya tidak luar biasa.
Kalau menurut kami ya.
Tidak luar biasa.
Cara menyelesaikannya yang luar biasa.
Ya, kalau kita berbicara korupsi.
Korupsi itu kan variabelnya banyak.
Polisi yang nerima uang 20 ribu.
Nah, itu kan kita nggak bisa membuat itu sama rata.
Kenapa persoalan ini menjadi serius?
Karena memang penanganannya yang luar biasa.
Kenapa kemudian KPK diberikan kekuasaan yang lebih besar?
Anggaran yang lebih besar.
Penanganan yang luar biasa.
Makanya saya pikir ini perlu diluruskan persepsi persepsi ini.
Bahwa korupsi itu biasa aja gitu?
Sesungguhnya sama seperti tindak pidana yang lain.
Ya, kalau saya berbicara tindak pidana.
Saya mau tanya ke para ahli hukum.
Ada nggak yang membedakan terpidana korupsi?
Terkait dengan pemidanaannya.
Nggak ada, sama aja.
Yang membedakan adalah putusannya.
Sama semua narapidana.
Nah, kenapa kemudian?
PKPU ini muncul seolah olah mendiskriminasi tindak pidana.
Sedangkan di dalam undang undang pemidanaan.
Itu jelas mengatur.
Dan di sana pun tidak disebutkan.
Apakah kamu terpidana korupsi?
Apakah terpidana pembunuhan?
Pemerkosaan dan sebagainya.
Makanya di sini Pak Taufik betul-betul melawan ya?
Bukan berarti kita melawan institusi.
Saya mencoba menganalogikan ini adalah.
Kita mencoba membangun pemilu ini taat hukum.
Kita menyelenggarakan pemilu ini adalah pemilu yang demokratis.
Tapi juga taat hukum.
Tapi merampas hak konstitusional orang dengan cara yang tidak benar.
Taat hukum kan memang sudah ada aturan ya.
Kalau misalnya taat hukum kan memang tiga.
Terpidana pelecehan seksual.
Dan narkoba memang sudah jelas tidak boleh mencalonkan.
Mencalonkan diri.
Kami juga mengajukan judicial review terkait dengan itu.
Karena kami menganggap.
Tidak pas lah pembatasan hak itu ada di level peraturan.
Karena undang-undang dasar pun mengatur.
Pembatasan hak itu levelnya ada di undang-undang.
Bukan di PKPU.
Atau peraturan-peraturan di bawah undang-undang.
Kami menginginkan pemilu ini terselenggara bukan hanya demokratis.
Tapi juga taat hukum sesuai dengan koridor yang ada.
Tapi sebenarnya Mas Taufik.
Kalau misalnya kita kembali soal B3.
Ketika sudah menandatangani itu.
Kan berarti sudah secara sadar mengetahui.
Ke partai politik juga semestinya sudah akan memberitahu Pak Taufik.
Ada tanda tangan seperti ini.
Ada nggak sih sebenarnya dari partai politik untuk memberikan informasi itu?
Kita berbicara pemilu ini kan.
Kita berbicara stakeholder ya.
Stakeholder ini kan bukan hanya penyelenggara dan partai politik.
Tapi juga kita berbicara konstituen.
Konstituennya Pak Taufik itu ratusan ribu.
Dan saya mau tanya.
Dari pihak penegak hukum mana pun.
Terlibat kasus tindak pidana apa selama periodisasi beliau menjabat sekarang?
Kenapa kemudian seolah olah terpidana ini didiskriminasi seolah olah tidak memiliki integritas?
Saya kembali bertanya.
Residivis mana yang sudah menjabat sebagai pejabat publik.
Yang kembali terjerat dengan pidana yang sama.
Tidak ada saya lihat.
Parameternya itu nggak terukur juga.
Enggak, bukan itu maksud saya.
Apakah dari partai politik Anda
Dari Gerindra internal.
Sudah memberitahu kepada Pak Taufik bahwa.
Kita sudah tanda tangan B3.
Dalam pelaksanaan ini.
Pak Taufik juga secara linier mengajukan judicial review.
Terkait dengan pemberlakuan pasal 4 ayat 3.
Pasal 4 ayat 3 ini bertentangan dengan norma hukum.
Jadi sangat yakin, hakul yakin.
Ketika Mahkamah Agung nanti memutus.
Membatalkan pasal 4 ayat 3.
Nah, kenapa kemudian Pak Taufik tetap masuk?
Pak Taufik tidak mau mengecewakan konstituen.
Jadi ketika pasal 4 ayat 3 nanti dibatalkan.
Lalu nasib Pak Taufik bagaimana?
Nasib konstituen yang menginginkan memilih Pak Taufik bagaimana?
Jadi Gerindra juga nggak ada woro-woro ya?
Kepada para calegnya. Ini ada begini.
Ada kemungkinan TMS gitu.
Kalau itu tentu tetap ada.
Ada berarti ya?
Artinya semuanya sudah tahu resiko ETMS dong?
Tahu, tapi kan kita tidak bisa menutup mata juga.
Tetap tentang harapan dari konstituen.
Nanti kita setelah jeda kita bahas kembali.
Jadi sekarang solusinya apa?
Bagaimanapun sudah diajukan.
Sudah digugat, judicial review sudah jalan.
Sekarang sudah diadukan.
Kita sekarang tinggal nunggu.
Tapi bagaimana cara terbaiknya untuk menunggu seperti apa?
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di Prime News.
Saya ke Pak Hadar.
Pak Hadar, kalau misalnya melihat yang sekarang terjadi.
Bagaimanapun ini semua sudah jalan masing-masing prosesnya.
Apakah KPU harus menunggu putusan judicial review?
Atau tetap fokus sudah untuk DCT nanti targetnya 20 September?
kalau tidak salah ya
Saya kira iya, harusnya begitu.
Karena kita harus merefer kepada peraturan yang berlaku sekarang.
Oke, jadi tetap.
Jadi PKPU itu masih berlaku.
Semua harus menghormati dan mengikutinya.
DCT ditetapkan nanti ya tetapkan.
Kecuali sebelum itu ada putusan lain kita.
Putusannya bunyinya apa gitu.
Dan bahkan menurut saya Bawaslu pun menunda saja.
Kalau ada sengketa sengketa yang diajukan terkait dengan isu ini.
Yang sedang proses berhenti saja dulu.
Atau yang baru masuk ditunda dulu gitu.
Atau jangan diproses lah gitu.
Sampai ada kepastian. Karena ini jadinya bertambah banyak gitu kan.
Dan kemudian satu sama lain juga mengurangi lah ya.
Memperlihatkan di depan publik seolah olah terus aja berkelahi gitu kan.
Bawaslu dan KPU.
Pak Hadar nggak nyebut nih, saya nyebut.
Jadi publik itu juga merasa yakin.
Oke, memang ada perbedaan pendapat gitu ya.
Tapi kita selesaikan dengan baik-baik.
Sesuai aturan yang karena sedang ada judicial review.
Maka putusan MA yang kita tunggu saja gitu.
Karena kalau terus kelihatan seperti itu.
Masyarakat jadi mempertanyakan juga.
Ah, penyelenggaranya gimana sih?
Terus pertaruhannya adalah pemilunya kan.
Kalau isu pemilu utama itu kan tentang legitimacy.
Kalau itu tidak tumbuh.
Hasil pemilu kita ini.
Kira-kira kan begitu.
Jadi harus kita saling menahan diri lah ya.
Tapi kemudian kalau misalnya dari KPU.
Kemarin yang dari DKPP, KPU dan Bawaslu yang katanya akan memberikan surat formal.
Kepada Mahkamah Agung agar segera menuntaskan ini.
Sudah dilakukan itu secara formal atau prosesnya?
Secara teknis saya tidak tahu ya.
Tapi pada posisi kami di KPU DKI.
Artinya tetap konsisten PKPU 20 2018 masih berlaku.
Sudah diundangkan, mengikat semua pihak.
Termasuk kami di KPU DKI Jakarta.
Artinya nggak akan nunggu?
Kita karena kami pelaksana tingkatan daerah.
Surat edaran 991 masih menjadi.
masih itu pegangan ya
Betul, pegangan KPU DKI dalam hal ini.
Oke, dan juga termasuk sudah siap menghadapi segala.
Gugatan mungkin yang akan muncul nanti ke depan?
Ya, ini konsekuensi dari pekerjaan.
Dengar kami dengar lama.
Dan kalau sudah dilaporkan nanti kita hadapi.
Wajahnya kelihatan siap.
Saya mendengar KPU RI sudah mengirim surat.
Saya mendengar kalau tidak salah.
Katanya sudah akan ada jadwal untuk bertemu.
Mahkamah Agung. Saya dengar.
Dan kalaupun misalnya dijadwalkan akan segera disidangkan,
karena kan targetnya dua puluh
Nah, ini juga pemahaman peraturan perundang-undangan.
Ya. Ada yang 14 hari katanya. Ya.
Ada yang masih menunggu juga.
MK dan sebagainya.
Kalau ini dilihat khusus di kepemiluan.
Maka di undang-undang pemilu kita ini ada.
Ada pasal 76.
Itu mengatakan diselesaikan dalam waktu 30 hari.
Setelah permohonan judicial review itu diterima.
Jadi dilihat saja nanti yang.
Kan katanya ada sejumlah berapa? 12.
Dilihat saja 30 harinya itu.
Kalau saya ya memandangnya.
Dan bisa dilihat diambil dari yang paling cepat memasukkan.
Tentu saja kan bisa Saya tidak tahu persisnya.
biasanya disatukan atau bagaimana nanti saya tidak paham
Sudah paham juga.
Tapi ada batasan di dalam undang undang pemilu.
Karena ini urusan pemilu.
Perkiraan saya mestinya melihat yang ke sini.
Bukan undang-undang yang lainnya.
What's next dari Pak Taufik? Saya
Saya menunggu langkah apa lagi yang akan dilakukan Pak Taufik sekarang.
Yang pasti kita akan melakukan sesuai dengan dimensi hukum yang ada ya.
Kami juga tidak akan keluar jauh dari koridor.
Jadi selama ini kami menganggap ada pertentangan.
Yang merugikan pihak kami.
Kami akan lakukan langkah-langkah itu.
Memang kami sangat berharap.
Mahkamah Agung segera mengeluarkan putusan untuk menyelesaikan semua persoalan ini.
Karena memang kami berpandangan.
Entah putusan dari Bawaslu itu mengabulkan atau tidak.
Terkait dengan pengujian pasal 4 ayat 3 ini.
Kami akan taat.
Prinsipnya seperti itu.
Karena kami mengacu pada aturan yang firm yang lebih tinggi.
Karena ketika memang kami menganggap aturan di bawahnya ini.
Nah, ketika judicial review nanti sudah diputus.
Ya itulah putusannya.
Selama itu belum ya kami akan melakukan upaya apa yang bisa kami lakukan.
Oke, termasuk ini ya?
Termasuk membidanakan teman-teman di KPUD.
Oke, intinya ingin secepat-cepatnya supaya nggak lama digantung itu kira-kira.
Ya, kurang lebih seperti itulah.
Oke, tapi juga sudah siap apa pun termasuk menerima jika TMS itu memang harus benar-benar diterima?
Yang pasti kami menganggap hukum adalah panglima.
Jadi ketika hukum sudah berbicara dengan sesuai dengan norma.
Ya mau nggak mau konsekuensi hukumnya kami harus taat.
Artinya kalau misalnya itu sudah diterima, ada kemungkinan mencabut laporan?
Itu akan berjalan dengan sendirinya kami pikir.
Ketika sudah bisa menerima semuanya.
Kami akan kaji ini lebih dalam lagi nantinya.
Tapi secara umum kami berpandangan ketika memang pasal pengujian ini ditolak.
Ya pasti akan ada konsekuensi yuridisnya.
Nah, itu yang akan kami tindak lanjuti.
Oke, baik. Terima kasih Bapak-Bapak.
Semoga semuanya segera tuntas.
Kuncinya masih di MA, kita semua tunggu.
Dan kita juga tunggu tanggal 20 September, mana yang lebih dulu ini, DCT-nya atau keputusan MA.
Terima kasih Pak Hadar Nafis Gumai, Mas Taufik.
Terima kasih Mbak Betty, terima kasih banyak.
Kami CNN Indonesia Prime News segera kembali dengan informasi lain.